Halo sahabat Kompas TV, seperti biasa, saatnya kita update 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Wakil Ketua Umum DPP Partai Gerindra, Habiburokhman, menilai pertemuan antara Prabowo Subianto dengan Megawati Soekarno Putri bukanlah hal yang mustahil.
Yang punya rekam jejak persahabatan dan pertemanan yang amat panjang.
Pak Prabowo sangat menghormati Ibu Mega, ya, bahkan ketika kami berkontestasi misalnya dengan Ibu Mega 2014, 2019, ya, 2024 juga.
Pak Prabowo terus mewanti-wanti kepada kader Gerindra agar jangan menyampaikan serangan apa pun terhadap pribadi Ibu Mega.
Penyaliban dan belas kasihan. Ibadah Jumat Agung di Gereja Immanuel Jakarta terdiri dari 4 jadwal yang disediakan, yakni jam 6 pagi, jam 9 pagi, jam 4 sore, dan jam 6 sore.
Khusus di jam 9 pagi, ibadah yang dipimpin Pendeta Abraham Ruben Persang dilakukan secara hybrid.
Dan sisanya bisa hadir secara langsung. Jumat Agung ini.
Sore nanti bahasa Inggris dan bahasa Indonesia jam 6. Oke, Bapak, ini kan kalau dilihat di jadwal ada yang hybrid juga ya, Pak ya? Ya, untuk jam 9 ini hybrid.
Presiden terpilih Prabowo Subianto menghadiri acara peringatan Nuzulul Quran dan buka bersama keluarga besar Partai Golkar di kantor DPP Partai Golkar hari ini.
Prabowo tiba pada pukul 5 sore dan disambut langsung oleh Ketua Umum Partai Golkar, Airlangga Hartarto.
Setibanya di lokasi, Prabowo dan Airlangga langsung memasuki ballroom lantai 2 Graha DPP Golkar.
Sejumlah petinggi Golkar lainnya seperti Sekjen Golkar Lodewijk F. Paulus, Dito Ariotedjo, hingga Ace Hasan hadir dalam acara tersebut.
Yang saya hormati Wakil Presiden terpilih Mas Gibran Rakabuming Raka.
Ketua Umum Partai Golongan Karya Bapak Airlangga Hartarto beserta Ibu Yani Airlangga yang saya hormati dan saya banggakan.
Yang tidak saya sebut namanya satu persatu tanpa mengurangi rasa hormat saya.
Terutama saudara-saudara sekalian dari keluarga besar Partai Golongan Karya.
Terima kasih atas undangan ini, kehormatan bagi saya dan kesempatan bagi saya untuk menyampaikan terima kasih saya, penghargaan saya.
Atas kerja keras Partai Golongan Karya dalam pemilihan.
Pemilihan umum yang baru saja kita laksanakan bersama tahun 2024 ini.
Itu dia tiga berita terpopuler hari ini.
Jangan lupa untuk like, share, and comment, serta subscribe channel Kompas TV.